Saya akan mengajak Anda untuk melihat seperti apa lubang tambang emas rakyat yang ada di Desa Tajur ini, di wilayah Ajibarang.
Nah, ini merupakan salah satu lokasi tambang, tetapi bukan 8 penambang yang saat ini sedang dilakukan upaya evakuasi.
Nah, di tempat ini tidak ada aktivitas, tapi saya bisa melihat.
Nah, kurang lebih ini ya Pak.
Nah, ini kalau tambangnya bentuknya seperti ini di permukaan.
Lubangnya hanya sekitar berapa?
Nah, kemudian masuk ke dalam bisa sampai 10-20 meter ya Pak ya.
Sampai 10-20 meter.
Nah, ini fungsinya untuk apa, Pak?
Ini kayak semacam ini ya.
Jadi setelah ngambil dari bawah, kemudian proses pengangkatannya dengan menggunakan ini.
Nah, biasanya dalam satu lubang ini berapa lama atau berapa banyak orang yang masuk sama berapa lama, Pak?
Maksimal 10 orang.
Berapa lama biasanya berada di dalam?
Sekitar berarti 5 sampai
Jadi pada saat proses penambangan di tempat ini, mereka yang melakukan aktivitas penambangan biasanya sampai 10 orang masuk ke dalam perut bumi.
Dan untuk mendapatkan hasil yang sudah didapat, mereka akan diangkat dengan menggunakan alat tradisional manual.
Jadi di tempat ini semuanya masih menggunakan peralatan yang tradisional.
Dan apa namanya, dengan lubang yang sangat kecil seperti ini, tetapi dimasuki sampai 10 orang.
Nah, kita berharap kejadian seperti hari ini yang sedang dilakukan evakuasi tidak terjadi lagi di tempat ini dan tempat lain.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.